Berbagai strategi penjualan dilakukan para produsen otomotif nasional dalam merebut perhatian pasar.
Indonesia International Motor Show 2016 diharapkan menjadi salah satu ajang untuk memasarkan produk otomotif dalam negeri.
Pameran Otomotif Indonesia International Motor Show 2016 di Jakarta International Expo Kemayoran.
Memasuki hari ketiga ini masih tetap dipadati oleh pengunjung.
Pengunjung yang datang lebih banyak dibandingkan 2 hari sebelumnya karena memang saat ini bertepatan dengan akhir pekan.
Meski saat ini industri otomotif di tanah air cenderung menurun.
Namun ada banyak cara yang dilakukan oleh agen pemegang merek dan juga produsen otomotif untuk melakukan strategi pemasaran.
Dan bersama saya saat ini sudah berada dengan Mas Julian Karvili selaku Public Relation dari Honda Prospect Motor.
Selamat malam, Mas Yulian.
Mas, apakah ada strategi khusus, Mas?
Dari pihak Honda sendiri karena memang industri otomotif kan sedang menurun, Mas.
Salah satunya adalah kita mengikuti pameran seperti ini, Indonesia International Motor Show, yang memang kami anggap sebagai salah satu acara yang bagus.
Untuk kembali meningkatkan gairah untuk pasar otomotif nasional ya.
Jadi selain kita ikut serta di sini, kita juga banyak memperkenalkan produk baru.
Juga menawarkan banyak program penjualan yang memang memudahkan orang untuk bisa membeli mobil.
Salah satunya misalkan cicilan ringan, bunga yang
Lebih rendah juga.
Nah, kami harapkan semua itu juga bisa memacu pertumbuhan penjualan di semester pertama di tahun 2016 ini. Gitu.
Mungkin sedikit analisa dari Mas Julian sendiri.
Mungkin pasar saat ini lebih cenderung atau apa yang menjadi tren otomotif, Mas, saat ini sebenarnya?
Tren otomotif pasti masih ke mobil-mobil yang mempunyai fungsionalitas tinggi gitu ya.
Khususnya di tahun ini kami melihat mobil-mobil seperti SUV dan low MPV.
MPV itu masih menjadi primadona di pasar otomotif nasional.
Tapi ya kita juga memperkenalkan produk baru yang memang sifatnya lebih sporty.
Lebih advance itu untuk terus memacu pertumbuhan penjualan di tahun ini gitu.
Sukses selalu, Mas Julian.
Ya, terima kasih.
Ya, pelaksanaan Indonesia International Motor Show 2016 memang diharapkan selain memperbanyak
Dan juga menambah jumlah pengunjung sampai nanti pelaksanaan pada tanggal 17 April 2000.
Juga diharapkan bisa membangkitkan geliat industri otomotif.
Tanah air. Arman Helmi, Jakarta.